Gue ngeliat ada orang terluka di pinggir jalan, ya jelas dong gue harus peduli.
Lu habis berantem?
Tidak aktif, euy.
Kalau si Neng nggak aktif kan memang dari awal dibawa sama si Kobar teleponan Neng mah nggak aktif.
Ah, bener sih.
Nggak usah ngajarin, saya juga tahu.
Ya pencet, Abah.
Siapa nih nelfonnya?
Wah, Abah nelpon, Rey.
Ya udah angkat aja, pasti Abah khawatir tuh.
Kamu teh sama si Neng tidak?
Mana bisa bicara sama si Neng tidak?
Halo, assalamualaikum Abah.
Wah, ini beneran ini suara orok saya ini teh.
Ini udah di jalan sih, Abah.
Ya udah atuh bagus, alhamdulillah kalau emang Neng udah di jalan.
Jalanan aman tapi kan, Neng, ya.
Aman, Abah. Lagian Neng jalannya jalan tikus kok.
Sudah gitu ada Ivan sama Oki juga kok yang nemenin, Bah.
Ya udah, alhamdulillah kalau begitu emang udah ada yang nemenin si Neng mah.
Cepat pulang ya, Neng ya.
Ya, Neng. Assalamualaikum.
Musika.
bentar ya ini siapa

Halo Mon, sorry ya Mon ya, gue tadi ada keperluan di sekolah.
Mon, kita bisa ketemuan gak di cafe, Mon?
Ray, si Boy ngajak aku ketemuan. Tadi sih emang udah janjian.
Tapi tadi dia sempat ada urusan dulu di sekolah.
Ini gak apa-apa kan kalau ketemu dia dulu?
Ya udah, ayo gak apa-apa.
Yaudah boy, sip.
Gue tunggu lu di sana ya, Boy.
Yaudah, sampai ketemu di sana Mon ya.
Alhamdulillah, si Kemon emang jemput si Neng.
Dan teman-temannya juga ikut ngejagain, jadi tenang kita.
Alhamdulillah ya Allah.
Sok Sardi, serang, nyalahkeun aing, salahkeun.
Ulah goreng adat.
Geus mah rupana kieu goreng adat, beuki goreng.
Aku mah apa tuh? Salahkeun wae.
Aku mah apa tuh deh, kayak ABG wae si Sardung.
Abong di Jakarta.
Yung, kenapa kamu manyun gitu jika berit? Hah?
Dung, atuh ya kalau menurut saya biar kamu tambah keren, kasep. Coba kamu senyum biar kelihatan gigina. Coba tuh.
Coba tuh. Coba tuh. Kamu.
Dong, dong, dang tambang saya.
tunggu dong warahmatullah
wah itu untuk untuk
Kebayang kalau si dia melihat senyumnya dia.
Baru ingat saya.
Masya Allah, panjang umurnya baru disebutin Siti.
Hah? Lagi ngomongin Nadia?
Enggak si Dudung.
Bukan kita, Teteh.
Tapi tuh si Sardung nanyain ah dia terus. Aduh.
Aku kan jadi malu.

Aku mah.
Atuh dah ah.
Ya udah, jangan banyak bercanda nih, saya boleh makan siang. Alhamdulillah. Masya Allah.
Saya teh seneng pisan.
Teteh datang ke sini.
Apalagi bawa makan buat kita kita.
Tapi saya teh tidak enak hati teh.
Berhubung kita sudah sepakat mengakhiri hubungan kita demi kebahagiaan anak anak kita.
Jujur teh, hati saya teh masih terikat kuat sama teteh.
Lengket kayak parangko teh.
Hese dicopotnya juga.
Kita terus berkomunikasi.
Dan intens ketemuan.
Atuh saya makin susah melupakan dirimu teh.
Saya juga perasaannya kan sama.
Tapi sekarang ini kan Akang Abah lagi sakit.
Jadi wajarlah kalau saya khawatir sama Kang Abah.
Saya ke sini itu karena saya mengkhawatirkan Akang Abah yang sedang sakit.
Ya alhamdulillah tuh, terima kasih banyak atas perhatiannya, Teteh Manis.
Wak, Dung, kasihan si Abah ya.
Harus mengakhiri akhir cintanya demi anak-anak.
Ding, ini namanya hidup ya.
Hidup itu penuh pilihan.
Mereka bertemu, saling mengasihi, mencintai, itu pilihan.
Mereka putus juga pilihan, Ding.
Kopi pahit, iya sekantoran yuk, sarapan bareng.
Ari Abah kumaha ieu teh?
Teh manis teh kan bager.
Abah kopi pahit, sok nyarekan, galak.
Assalamualaikum.
Kenapa nggak minta jemput aja sama si Willy?
Apaan sih, Baon? Canda muluan lu.
Baru pulang sekolah?
Iya, Cing. Tadi Nadine ke perpustakaan dulu.
Bagus kalau begitu. Banyakin belajar.
Lo tuh masih muda.
Tapi jangan sampai nggak betah di rumah.
Ya, tadi kan pengen bantu-bantu di warung, Cing.
Kan ada yang mau sekalian dijenguk, Be.
Tapi orangnya belum ada tuh.
Ya udah, Babe jalan dulu ya.
Cool.
Peduli apa lo?
Peduli apa?
Gue ngeliat ada orang terluka di pinggir jalan, ya jelas dong gue harus peduli.
Lu habis berantem?
Kayaknya gurunya Alex.
Lo sekarang ke rumah gue.
Di rumah gue banyak ramuan soalnya. Ya.
bisa berdiri gak
Ikutin gue ya.
Aku juga bangga.
aku juga baik
Nadine makasih banget ya, Nadine.
Bagaimana pelajarannya tadi?
Apa ini?
Jangan ngambek dong ah.
Lo suka ya sama Nadine?
Mulutnya ember, suka ngerumpi lagi.